Tumben ada masakan spesial.
Bukan, bini lo yang masak.
Kan tadi abang yang belanja.
Abang yang bawa belanjaannya.
Kenapa kamu lihat saya begitu?
Itu sop buntut.
Buntutnya dari plastik yang Mbak ketinggalan.
Mau ke mana lu?
Nanti dulu, belum ke situ aku.
Ah, kau main suka-suka aja kau.
Kau nggak memberi aku kesempatan berpikir, John.
Sabarlah, nanti dulu.
Wow, main tersekak aja kau.
Bang, udah mau maghrib.
Aku mau nyari buka dulu ya.
Udah, nanti dulu.
Aku masih penasaran sama kau.
Lu gua ajak buka di rumah gua.
Kamu mah bisa aja, Jak.
Maaf, boleh nambah enggak?
Sok, emak aja duluan.
emak ajar duluan
Gak apa-apa, Kang Tisna aja duluan.
Sok silahkan emak dulu.
Ah, sekarang mati kau, John.
Gak bisa lagi kau jalan.
John, ke mana kau, John?
Eh, ke mana si John?
Habis beli minuman.
Eh, jangan kau buang itu.
Bukan buat aku makan, John.
Tapi di balik tutup botol ini.
Kalau ini di SMS, bisa dapat hadiah kau.
Dapat hadiah, Bang.
Tak mau aku, buat aku ini.
Buat aku.
Ini dia masakan spesial hari ini.
Tumben ada masakan spesial.
Kan tadi abang yang belanja.
Abang yang bawa belanjaannya.
Lihat saya begitu?
Buntutnya dari plastik yang Mbak ketinggalan.
Mau ke mana lu?
ini mbak mbak ketinggalan
Ini, Mbak.
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
ini mbak mbak ketinggalan
Thank you.
Yang.
Kan udah mau imsak, Bang.
Gak masih lama.
Sempet kali serapat seruput mah.
Ya udah, Tati bikin air dulu.
Makanya gigi jangan ditusuk-tusuk.
Jadi ketusuk deh.
Udah jam 4 lewat 10.
Ya, tadi minta dibikinin kopi.
Sekarang malah tidur.
Kalau dingin malah nggak enak.
Nasi sama lauknya masih ada.
Nasi ada 3 piring lagi.
Tapi lauknya tinggal semur jengkol.
Situ makannya pakai helm.
Kenapa sih, Bang?
Udah dibikinin kopi masih kesel aja.
Ya bentar lagi imsak nih.
Kopi belum bisa banget diminum.
Makanya kalau mau cepet dingin.
Niupinnya yang cepat.
Ini gue tambahin jengkolnya buat lo.
Bayarnya nambah juga nggak, Bu?
Kagak usah, ini penghabisan.
makasih ya bu
Bang, kayaknya udah imsak deh.
Abang belum dengar pengumumannya.
Lupa kali marbotnya.
Sudah imsak belum, Bu?
Udah, baru aja.
Kata Ustadz, lewat-lewat sedikit nggak apa-apa.